Sekitar 2.000 pekerja tempat hiburan malam dari berbagai profesi.
Mulai dari kasir, pemandu lagu, serta bartender.
Mendatangi kantor Wali Kota Bandung Senin siang.
Mereka mendesak agar Pemkot Bandung segera membuka tempat hiburan malam.
Bagi para pekerja tempat hiburan malam.
Kebijakan penutupan tersebut membuat mereka kehilangan pekerjaan dan mata pencaharian.
Untuk bertahan hidup, mereka pun mengandalkan pemberian hingga berjualan online.
Harapannya pengennya dibuka tuh.
Segera dibuka. Soalnya kan nggak saya aja.
Semua orang, mohon dibuka lah Bapak. Kita semua juga masyarakat.
Kita dapat kepastian ya kapan buka.
Kan kita juga nggak dapat gaji ya selama beberapa bulan ini gitu. Dengan.
Adanya kepastian kita juga bingung dapat penghasilan dari mana.
Demo pekerja tempat hiburan malam juga terjadi di depan Balai Kota Surabaya.
Mereka meminta agar Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
mencabut perwali nomor tiga puluh tiga
33 Tahun 2020 tentang normal baru yang mengatur tentang jam malam.
Dan melarang tempat hiburan malam beroperasi.
Pihak kepolisian Polrestabes Surabaya tidak merekomendasikan tempat hiburan malam buka.
Karena aturan new normal kota Surabaya belum dicabut.
Selain itu, menurut Kapolrestabes Surabaya.
Dengan kondisi pandemi COVID-19 di Surabaya saat ini.
Sangat beresiko jika tempat hiburan malam dibuka.
Tapi tetap nggak dibuka.
Enggak lah, formalnya belum.
Jadi ada yang dibuka, nanti kita bertahap buka.
Nanti akan dikaji lebih lanjut.
Kalau ini maksa ya tidak bisa.
Para pekerja hiburan malam ini mengeluhkan.
Sudah 4 bulan terakhir sejak diberlakukannya PSBB pertama hingga saat ini,
Mereka tidak bisa mencari uang dan semakin terhimpit kebutuhan ekonomi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.